Gimana kita prihatin kalau bukan saya dan saudara-saudara saya nih yang orang-orang Betawi.
Ya kita siapa lagi sih yang melestarikan seni budaya Betawi itu?
Seperti inilah kesetiaan Supandi, pendiri Sanggar Utan Panjang Kemayoran.
yang sudah berdiri sejak seribu sembilan ratus sembilan puluh
Meski pandemi membuat mati suri kegiatan ondel-ondel.
Babe tetap semangat melestarikan budaya ondel-ondel.
Ondel-ondel bukan hal asing bagi masyarakat Jakarta, terutama Betawi.
Boneka setinggi 3 meter dengan lingkar tubuh 90 cm ini.
Sudah menjadi bagian dari budaya, bahkan ikon bagi kota Jakarta.
Sayangnya, tahun ini tidak seperti tahun lalu.
Biasanya menjelang hari ulang tahun DKI Jakarta, pesanan boneka ondel-ondel dan juga pentas sudah ramai.
Dampaknya ya kalau sekarang ya sepi job.
Nggak ada event.
Walaupun kemarin sempat udah ada omong-omongan, udah deal, akhirnya dibatalin semua.
Nah, sekarang yang kita lagi kerjain, nge-repair-repair ondel-ondel deh tuh.
Ada ondel-ondel yang rusak.
Mukanya udah pada lecet.
Terus ya pokoknya yang udah gak enak dilihat, kita repair, kita benerin, kita bagusin.
Nah, itu kan menjadi kerjaan juga.
Walaupun hasilnya nggak seberapa, tapi tetap kita bisa makan.
Seperti apa nih Bang? Pesan untuk masyarakat, Bang. Ya.
Memang sekarang dilihatnya agak dilema banget sih ya.
Anak sekarang maunya instan.
Nggak mau belajar dengan secara detail.
Nggak ada yang mau belajar sejarahnya, budayanya.
Ya buat kita pribadi sama temen-temen nih, apa pun itu, ya kan, gimana keadaan itu, kita tetap ngelestariin dan mengembangkan budaya ondel-ondel.
Bukan abang siapa lagi ya, Bang?
Iya, kalau bukan kita, siapa lagi gitu loh.
Pengelola sanggar sekaligus pemerhati budaya Betawi, Ahmad Suaib alias Davi menegaskan, ondel-ondel memiliki nilai budaya yang kuat dan perlu dilestarikan. Nova Nayantaka, Nugra.